Per 28 Mei 2022, rute KRL di lintas Bekasi dan Bogor resmi diubah seiring dilaksanakannya switch over kelima di Stasiun Manggarai.
Di hari ketiga penerapannya masih ada pengguna KRL yang mengeluhkan perubahan rute tersebut.
Kami bahas malam hari ini bergabung Anne Purba, VP Corporate Secretary PT KCI, dan juga Nur Cahyo, Koordinator KRL.
Selamat malam Pak Nur Cahyo, dan juga kita masih menanti sambungan dari Bu Anna Purba dari VP Corporate Secretary PT KCI.
Pak Nur Cahyo, mungkin saya ke Pak Nur dulu ya menanggapi perubahan rute baru KRL.
Dari anak kereta di hari ketiga perubahan rute baru KRL, tanggapannya seperti apa? Apakah mendapat sosialisasi informasi yang cukup baik?
Kalau dari kita sendiri di KRO Mania, kebetulan.
Informasi ini sudah agak lama kita tahu ya, teman-teman juga.
Tapi kita tidak tahu yang mungkin yang tidak tergabung di KRL Mania, yang penumpang KRL yang mungkin yang jarang naik, yang tidak melek medsos segala macam gitu ya.
Kalau dari KRL Mania kita sudah tahu infonya, sudah agak lama.
Karena kita teman-teman juga tiap hari pada lewat Manggarai gitu ya. Jadi rada-rada.
Sudah kebayang bakal ada penumpukan kalau sistemnya transit seperti kemarin itu ya, kejadian yang di hari Sabtu itu.
Jadi peron lalu lintas penumpang terus diperparah lagi sama keterlambatan KRL yang masuk ke stasiun Manggarai, yang dari Manggarai dan.

Dampaknya di Stasiun Manggarai kan jadi kayak hari Sabtu kemarin itu.
Iya, betul.
Parah gitu ya.
Nah, hari ini, hari Senin, alhamdulillah memang sudah agak berkurang ya, nggak kayak hari Sabtu kemarin.
Entah ini mungkin teman-teman ada yang banyak yang nggak naik KRL juga mungkin ya.
Jadi karena ngelihat kemarin Sabtu Minggu kejadian kayak gitu, jadi komen-komennya juga hari Sabtu Minggu kemarin banyak.
Wah, ngeri juga naik KRL di Manggarai.
Apalagi ini hari pertama ya Pak Nur ya, setelah hari pertama kerja setelah diterapkannya perubahan rute ini ya.
Pak Nur, saya akan sapa Bu Anne Purba terlebih dahulu.
Bu Anna, selamat malam.
Selamat bergabung dengan Connected malam hari ini.
Kita sudah ada Pak Nur Cahyo dari KRL Mania membahas bagaimana perubahan rute baru KRL.
Bu Anne bisa mendengar suara saya?
Ya.
Bu Anne, selamat malam.
Bisa mendengar suara saya?
Oke, saya akan kembali ke Pak Nur sambil kita menunggu sambungan Bu Anne Purba.
Oke, Pak Nur, kalau tadi yang lebih disorot adalah ketidaksiapan kepadatan ya.
Sehingga menumpuk, mengantre banyak sekali penumpang yang terjebaklah di Stasiun Manggarai.
Seperti pemandangan hari Sabtu dan hari Minggu.
Tapi hari ini mungkin kondisinya lebih.
Sedikit lebih baik dibandingkan di hari pertama dan hari kedua.
Selain tadi ketidaksiapan stasiun Manggarai sendiri.
Dari pengguna komuter menanggapi kalau banyak sekali di lini masa yang mengeluhkan.
Jadi jarak tempuhnya atau durasinya menjadi lebih lama.
Saya mau tahu sebenarnya kalau durasinya ini dibandingkan sebelum dan sesudah perubahan rute ini.
Ya, kalau durasi sebenarnya kalau ditotalin mungkin sama ya.
Sekarang yang bikin itu jadi lama karena proses transitnya itu.
Jadi harus nunggu, belum naik turun tangga, belum kayak kasus ada eskalator rusak, lift rusak, segala macam ya.
Itu sebenarnya yang bikin nambah durasi ya.
Durasinya kan jadi keterlambatan KRL ditambah durasi nunggu di stasiun.
Nambah lagi nunggu keterlambatan kereta yang ke arah yang mereka tuju juga.
Jadi ada tiga kali. Mereka harus jalanin.
Biasanya kan mereka langsung, kita langsung ya set sampai Tanah Abang atau Sudirman.
Sekarang jadi harus tahap-tahap itu, dan di tahap-tahap itu ada keterlambatan, itu yang bikin terjadi.
Kayak bottleneck di Manggarai gitu ya.
Oke, jadi waktu yang terbuang itu ada di saat pada transitnya begitu ya.
Baik, Bu Anna sudah bergabung, bisa mendengar
Bu Ana, sudah ada Pak Nur Cahyo dari koordinator KRL Mania.
Tadi Pak Nur memberikan pandangannya dengan apa yang terjadi perubahan rute baru ini.
Kalau di KRL Mania sebenarnya kalau sosialisasi informasi cukup baik.
Dari beberapa waktu yang lalu sudah menyerap.
Tapi banyak juga di luar sana di hari ketiga sampai dengan hari ketiga masih yang kebingungan.
Dari Stasiun Manggarai sendiri sehingga apa yang kita lihat kemarin terjadi kepadatan.
Kemudian tadi Pak Nur sampaikan buang waktunya itu ya karena ada transit-transit.
Saya akan minta tanggapan dari KCI, Bu.
Jadi mungkin kondisi hari Sabtu itu masih jelas ya terlihat.
Ataupun kita melihat bahwa ini adalah gambaran dari Stasiun Manggarai.
Tapi hari Sabtu tersebut adalah.
Kondisi di mana hari pertama switch over telah selesai.
Dan adanya pembatasan kecepatan pada saat itu.
Karena kami harus menjalankan SOP keselamatan.
Di mana setelah selesai switch over.
Masih ada pembatasan kecepatan masuk dan keluar stasiun Manggarai.
Sehingga ketika hari Sabtu tersebut.
Ada beberapa potong relasi ya.
Ada KRL yang kita potong relasinya untuk memperkecil.
Kelambatan masuk ke stasiun Manggarai.
Ada yang menunggu sampai 40.
Sampai 50 menit.
Sehingga ini kan kereta dari Bogor datang terus.
Sehingga transitnya itu terjadi penumpukan.
Sehingga begitu kami melakukan evaluasi.
Yang awalnya peron KRL hanya masuk ke jalur 6 dan
Untuk transit mau ke Bekasi Cikarang.
Ataupun Sudirman, Tanah Abang, Duri Angke sampai Kampung Bandan.
Itu hanya di 6 dan 7.
Tetapi setelah kita evaluasi.
Kita bisa mengoptimalkan peron 9.
Yang awalnya hanya digunakan.
Untuk kereta bandara.
Ini bisa digunakan untuk pengguna jasa komuter lain ya.
Sehingga bisa terpecah.
Untuk penumpukan yang ada di 6 dan 7.
Yaitu kereta-kereta yang mau menuju Cikarang dan Bekasi.
Ini dilayani di peron 9.
Kemudian untuk tujuan Tanah Abang.
Kemudian Sudirman, Angke, Duri.
Ini dilayani di 6 dan 7.
Kereta luar biasa kami dilayani di peron 6 dan 7.
Nah, hari ini.
Orang-orang melihat bahwa ini hari pertama kerja.
Tapi kami juga sangat mengapresiasi ya hari ini.
Flow penumpang sangat baik sekali.
Kemudian yang perlu kami lakukan terus-menerus adalah.
Edukasi di mana sebenarnya tangga alternatif.
Baik yang manual, eskalator, atau lift itu ada di mana.
Karena mereka terfokus kepada satu sisi ya.
Yang foto-foto yang muncul itu adalah fokus di satu sisi.
Ada tangga, ada lift.
Ini yang harus kami sosialisasikan terus.
Di mana posisi-posisinya sehingga bisa menjadi alternatif untuk naik dan turun ketika transit.
Jadi sebenarnya kalau tadi menjawab.
Apa kepadatan penumpukan yang terjadi kemarin.
Karena mungkin salah satunya adalah sosialisasi informasi.
Dan apa yang kita lihat di media sosial itu hanya di beberapa spot.
Bukan seperti itu.
Prasarana yang disiapkan.
Yang bisa memudahkan para penumpang begitu ya Bu Anne ya.
Bu Anna, sebenarnya dari sistem.
Atau switch over ini esensinya seperti apa?
Kenapa mungkin baru sekarang?
Tidak di masa-masa yang kemarin.
Kan ini mungkin sudah terprediksi ya.
Maksudnya pengguna KRL, pengguna kereta itu.
Meningkat gitu.
Kalau di masa masa kemarin.
Ketika orang mungkin tidak.
Banyak yang WFO.
Tidak banyak yang bekerja lebih.
Ada waktunya terbagi WFH dan WFO gitu.
Sehingga mungkin akan lebih kondusif kondisinya.
Jadi switch over ini sudah yang kelima.
Ada 7 switch over untuk mendukung pembangunan Stasiun Manggarai.
Yang menjadi stasiun sentral.
Kemudian mendukung juga double double track tadi ya.
Ini tidak pekerjaan hanya 5 tahun.
Artinya fase 1 sampai 4 itu.
Kita sudah lalui.
Saat ini adalah fase kelima.
Switch over yang kelima.
Di mana kereta-kereta ini tidak lagi hanya dioperasikan di bawah.
Tetapi menggunakan elevated.
Nah, sehingga rekayasa pola operasi ini adalah untuk keselamatan.
Manggarai ini akan dibangun 8 jalur.
Bayangkan saja kalau transit dari peron 1 ke 18.
Berapa rel yang harus diseberangi.
Nah, oleh karena itu di switch over ke-5 ini.
Ini mengaktifkan elevated.
Di mana kereta-kereta yang dari Bogor.
Ini langsung masuk ke jalur layang.
Menuju Cikini, Gondangdia langsung ke Jakarta Kota.
Dan untuk menuju Tanah Abang, Sudirman sampai Kampung Bandan,
Itu lewat jalur bawah dari kereta Bekasi dan Cikarang.
Dan pengguna ini.
Bisa teratasi dengan naik dan turun saja.
Untuk pola transitnya.
Ini kan untuk keselamatan.
Karena saat ini penumpang yang melakukan transit di stasiun Manggarai.
Itu bisa mencapai lebih dari 200 ribu.
29 ribu orang yang melakukan transaksi.
Sementara kereta semakin banyak setiap tahunnya.
Sehingga ini yang harus kita pikirkan adalah faktor keselamatan.
Rekayasa pola operasi ini memang.
Sudah dilakukan dengan tahapan mulai dari
Tahun terakhir.
Dan ini akan dilanjutkan dengan switch over ke-6 dan ke-7.
Jadi akan ada lanjutannya dari ini.
Tapi tentunya diharapkan kalau ada lanjutannya nanti kesiapan.
Dari stasiun ya nanti juga mungkin akan lebih ditingkatkan.
Saya mau ke Pak Nur.
Silahkan Pak Nur menanggapi kalau tadi mungkin concernnya masalah apa namanya.
Masalah di tempatnya atau di stasiun transitnya.
Tapi tadi Bu Anne sudah menjawab.
Enggak kok, sebenarnya siap-siap aja gitu.
Banyak petugas yang mengarahkan.
Kemudian juga tangga berjalan juga.
Untuk para penumpang semuanya ada di sana.
Kenyataan di lapangan.
Saya minta tanggapan Pak Nur.
Sampai sore tadi ya.
Dari teman-teman juga sudah banyak yang kirim info ke kita.
Jadi emang ada beberapa perubahan di.
Salah satunya hari ini juga kita sudah ada jadwal feeder KRL ya.
Itu yang dari kemarin sejak dari hari Jumat.
Dan Sabtu itu yang kita sampaikan juga ke Bu Ana juga.
Jangan sampai ada.
Penumpukan penumpang gara-gara KRL telat ya.
Nah, salah satu solusinya adanya feeder.
KRL feeder dari stasiun Manggarai.
Dan dari stasiun Angke juga. Jadi.
Mengangkut penumpang yang.
Tidak kebagian di KRL yang reguler ya.
Alhamdulillah hari ini sudah ada feeder itu.
Yang keduanya masalah.
Historinya karena ada pembangunan stasiun Manggarai ya.
Demi kayak tadi Bu Ana bilang faktor keselamatan juga.
Jangka pendeknya sekarang ini juga kita harus lihat juga.
Masalah kenyamanan dan keselamatan penumpang di sana.
Salah satunya dari.
Adanya informasi yang jelas dari petugas di sana.
Kita juga teman-teman tadi ada yang usul.
Petugas di sana dikasih pengeras suara yang wireless ya.
Jadi nggak teriak-teriak di stasiun Manggarai itu satu.
Yang kedua masalah peron.
Peron banyak yang khawatir karena peron.
Padatnya penumpang.
Peronnya kurang lebar.
Dan terus itu celah antara.
KRL dan peron juga yang agak lebar.
Para penumpang yang baru turun dan akan naik itu mereka fokus ke kepadatan.
Di sana crowded gitu ya.
Masalah keselamatan itu harus di.
Terus diingatin sama petugas yang ada di sana.
Yang agak mulai muncul juga masalah copet.
Di sana karena padat penumpang.
Kemarin kita udah mulai ada berapa yang.
Ada laporan ada kasus copet di sana.
Pak Nur mau menambahkan?
Ini awalannya kan.
Semua yang dilakukan oleh PT KCI dengan
Kita juga appreciate ya.
Pembangunan Stasiun Manggarai dengan tahap-tahapan yang udah ada.
Tapi sekarang kita harus tetap.
Fokus juga di sekarang ini gitu.
Jadi faktor keselamatan penumpang.
Dan besok juga ya, terutama.
Kalau hari ini mungkin banyak yang.
Masih agak berkurang penumpangnya.
Besok pagi-pagi juga harus lebih siap lagi.
Di petugas di stasiun Manggarai.

Petugas diberikan pengeras suara.
Kemudian juga peron diperlebar.
Karena banyak sekali orang-orang penumpang yang transit di sana.
Sehingga dengan kepadatan ini bisa saja.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Nur.
Sehingga mungkin lebih.
Ditempatkan banyak petugas.
Yang bisa mengawasi ini ya.
Tapi kalau untuk solusi tadi.
Kalau saya tidak salah tadi juga.
Memang pada saat pembangunan saja?
Atau ketika nanti sudah selesai.
Tidak ada lagi perubahan rute.
Selain tadi KRL feeder yang disiapkan,
Antisipasi penumpukan penumpang.
Atas perubahan rute ini seperti apa?
Dapat kami sampaikan ya.
Adalah salah satu program besar ya.
Ada 7 tahapan tadi.
Kalaupun misalkan ada nanti tahapan ke-6 dan 7 untuk switch over-nya.
Untuk kereta jarak jauh.
Yang dimungkinkan untuk KRL adalah.
Melakukan rekayasa pola operasi.
Memaksimalkan frekuensi, memperkecil headway sebenarnya.
Untuk jangka panjang.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah.
Untuk antisipasi penumpukan tadi.
Tadi selain feeder.
Kami mengaktifkan tadi.
Peron 9 yang awalnya digunakan oleh kereta bandara.
Ini saat ini digunakan oleh komuter lain.
Semua fasilitas kami pastikan berjalan.
Tadi sempat ada yang.
Liftnya mungkin ada masalah.
Saat itu juga diperbaiki sehingga bisa mempercepat proses handlingnya ya.
Jadi ini adalah.
Kemudahan-kemudahan yang terus kami berikan.

Supaya layanan di sini juga akan mendukung faktor keselamatan.
Seperti tadi yang disampaikan oleh Pak Nur Cahyo di dalam adaptasi ini.
Seperti tadi pengeras suara.
Sudah kita kurangi.
Sudah kita kurangi dengan menggunakan tulisan yang diberikan oleh pengguna.
Diberikan oleh petugas.
Nampaknya kami mengalami.
Perubahan rute ini hanya semata sekarang ini.

Bersama kami malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.